Puluhan warga yang didominasi ibu rumah tangga dan pedagang kecil.
Mengantri di samping mobil tangki minyak goreng curah.
Di Pasar Pamedilan Denpasar, Rabu sore.
Mereka rela antri lama agar kebagian minyak curah.
Seharga Rp15.500 per kilogram.

Harganya? Ini per kilonya 15, 500 sesuai itu sih. Kalau dicari di warung-warung masih bisa dicari, cuma harganya masih lumayan kan, per kilonya 20.000.
Pasar kan langka, selain langka itu kan mahal.
Kalau di sini berapa dapat harga gini, Pak, per liternya?
Pemandangan serupa juga terlihat di toko agen minyak curah.
Di Jalan Raya Lasem, Surabaya, Desa Dorokandang,
Kecamatan Lasem, Rembang, Jawa Tengah pada Rabu pagi.

Ini sudah diserbu warga sejak pagi hari.
Bahkan hingga 2 jam menunggu untuk mendapatkan minyak goreng.
Pemilik toko berharap pembeli bisa datang bergantian.
Agar tidak mengantri lama.
Namun karena takut kehabisan,
Antrian panjang tidak dapat dihindarkan.
Toko Fatima mendapatkan 11.000 kg minyak goreng curah.
Dan dijual Rp14.000 per liter dan Rp15.000 per kilogram.
Pembelian dibatasi 18 liter per pembeli.
Udah antri berapa lama?
Udah 2 jam, Pak.
Dapat berapa liter?

Liternya berapa? Liternya 12.
itu datang sebelas kg
Ini baru.
Datang itu kemarin, tadi malam. Berapa itu? Itu datang 11.000 kilo. Saya tulisnya itu jam 8.30.
Di Pandeglang, Banten, ratusan ibu rumah tangga.
Rela membawa anak balita.
Demi mendapatkan paket minyak goreng murah.
Warga mengantri di depan salah satu agen di Pasar Badak.
Untuk mendapatkan minyak goreng murah.
Warga mengantri sejak pagi hari.
Bahkan sejak kedai belum dibuka.
Ironisnya tidak sedikit ibu-ibu datang membawa anaknya.
Bahkan petugas gabungan dari kepolisian,
Satpol PP dan Dinas Koperasi Usaha Kecil.
Dan Menengah Perindustrian dan Perdagangan Kabupaten Pandeglang.
Harus mendahulukan pembawa balita.
Agar tidak terjadi hal yang tidak diinginkan.
Di lokasi ini pembelian dibatasi 2 liter per orang.
Tadi ngantri dari jam 7.
Itu berapa harganya, Bu?
Ini harganya 28.
Susah nggak sih Bu nyari minyak?
Kalau bisa mah cepat dipulihkan lah.
Kepala Diskoperindag Kabupaten Pandeglang, Banten.
Suwaidi Kurdiatna.
Mengimbau warga tidak panik karena stok cukup banyak.
Meskipun dijual dengan harga Rp23.000 per liter.
Sebanyak 4.000 liter.
Rencananya didistribusikan ke masyarakat.
Tim Liputan CNN Indonesia.